Dan juga terdapat luka tusuk di bagian dada bagian depan dan juga luka perut.
Dan ada satu yang menurut Titin itu sangat menjadi bukti dan kejanggalan adalah pakaian yang dipakai Eki terakhir.
Di mana Eki menggunakan pakaian tersebut kemudian dikubur bersama makamnya dan dilakukan otopsi.
Dilakukan pengambilan kembali pada saat otopsi.
Dan pada saat di persidangan itu dihadirkan bahwa tidak terdapat luka robek di bagian dada maupun juga di bagian perut.
Jaksa pada saat di ruang persidangan.
Menurut versi dari kuasa hukum Saka Tatal dan juga Sudirman.
Ya, ada beberapa kejanggalan yang diungkap akhirnya oleh kuasa hukum terpidana.
Lalu terkait dengan kasus ini, penanganannya sudah sejauh mana?
Selain juga memang fokus mencari tiga buronan yang sampai saat ini belum juga tertangkap dan terungkap.
Apalagi fokus kepolisian untuk mengusut kasus ini.
Kami masih belum mendapatkan keterangan resmi.
Dari pihak kepolisian, baik dari Polres Cirebon Kota maupun dari Polda Jawa Barat.
Yang informasinya kami dapati sudah melakukan penelusuran di wilayah Polres Cirebon Kota.
Yang juga informasinya juga dibantu oleh Mabes Polri yang sudah menerjunkan juklak.
Atau mengeluarkan juklak untuk melakukan penyelidikan terhadap kasus ini.
Sampai saat ini seperti yang tadi saya sampaikan kepada Jihan.
Di awal saya melaporkan kepada Anda perkembangan terbaru, kami sudah berupaya.
Kompas TV sudah berupaya untuk menghubungi Kombes.

Dan kami masih terus menunggu jam berapa dan kapan pihak kepolisian mau.
Dan mampu memberikan keterangan terbarukan atas penanganan tiga buron tersebut.
Dan tentunya juga kami perlu mendengarkan bagaimana tanggapan atas beberapa fakta fakta baru.
Yang dikeluarkan oleh para kuasa hukum yang dulu pernah mereka perjuangkan.
Bahkan dulu juga mereka perjuangkan ke Propam Polda Jawa Barat.
Komnas HAM dan juga Komisi Yudisial yang dibuktikan dengan surat-surat yang sampai saat ini.
Masih mereka jaga dan masih mereka simpan. Kami masih menunggu tentunya, Jihan.
Ya, kita masih menunggu apa keterangan terbaru dari polisi terkait dengan sejumlah bukti baru.
Atau fakta baru yang diungkap oleh kuasa hukum terpidana dan juga bagaimana proses pencarian tiga buronan ini.
Sudah sejauh mana kita masih tunggu keterangan dari kepolisian.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Romdon dari Cirebon, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.